Tapi udah urusan TNI juga.
Dan saya juga sudah memerintahkan para Pangkotama menyiapkan prajurit-prajuritnya.
Untuk dilatih, disiapkan yang sehat.
Dan untuk diketahui oleh seluruh masyarakat Negara Kesatuan Republik Indonesia.
Bahwa prajurit TNI sejak dia masuk dididik, disumpah.
Para prajurit saya sudah memenuhi syarat-syarat dari segi agama apa pun yang dia anut.
Untuk melakukan jihad.
Dan saya perintahkan dan ingatkan, prajurit saya bukan penakut.
Setiap akan tugas, di mana pun juga, pasti mereka berebut.
Yang tidak tugas malu akan minta tugas.
Jadi pahlawan.
Kejadian ini tidak boleh berlarut-larut yang menghambat masyarakat untuk hidup tenang.
Kita semua harus bersama-sama sepakat bahwa bangsa ini bangsa yang sedang membangun dalam keadaan sulit.
Masyarakatnya harus tenang.
Jangan hanya sekelompok, segelintir masyarakat yang tidak bertanggung jawab membuat masyarakat tidak tenang.
Untuk itu saya perintahkan.
Prajurit-prajurit saya tidak bersenjata.
Apabila ada kelompok-kelompok yang akan jihad bersenjata, kita lawan dengan tidak bersenjata.
Tetapi saya perintahkan, rampas senjatanya, kembalikan.
Saya tidak melanggar HAM.
Prajurit saya sudah sepakat.
Nah.
Tidak boleh negara ini.
Hanya disibukkan hal-hal yang tidak.
Dan yang diyakini oleh kita semuanya.
Undang-undang yang berlaku di Negara Kesatuan Republik Indonesia adalah undang-undang nasional.
Tidak ada undang-undang lain.
Dan saya yakinkan prajurit saya di mana pun juga sudah siap.
Dan bersama-sama dengan kepolisian.
Untuk menjaga keamanan, ketertiban, dan melindungi semua masyarakat.
Ini yang saya perintahkan kepada seluruh para pangutama. Terima kasih. Saya ingin menekankan bahwa sekali lagi untuk proses hukum Saudara Basuki Tjahaja Purnama sudah mendekati tahap akhir. Paling lambat 2 minggu lagi kita akan serahkan kepada kejaksaan. Ini kita yakinkan kepada
Saya yakin masyarakat juga semua cerdas dan kita sudah dapat mendapatkan informasi.
Ini sebetulnya bukan masalah berkas perkara atau proses hukumnya lagi yang dipermasalahkan.
Tapi ada upaya-upaya rapat-rapat yang sudah kita pelajari dengan agenda-agenda politik lain, di antaranya adalah upaya untuk melakukan makar.
Sehingga bila itu terjadi, kita akan lakukan tindakan tegas dan kita sudah mencatat kita akan lakukan tindakan tegas sesuai aturan hukum yang berlaku.
Saya yakin masyarakat Jakarta, masyarakat Indonesia cinta akan kedamaian, cinta akan ketentraman, dan cinta akan keamanan.
Untuk itu saya kira kami sudah sepakat dengan Bapak Panglima.
Polri dan TNI akan menjaga.
Jakarta, menjaga Indonesia.
Tidak ingin agar bangsa ini pecah.
Kalau saja Pak Ahok dimasukin penjara sehingga begitupun ya suara-suara di medsos, suara-suara ulama, kasus ini tidak akan seramai ini, segenting ini.
Sampai tadi bicara Panglima, bicara jihad, itu saya baru dengar sejak sebagai jadi wartawan yang cukup lama.
Karena ini tidak pernah saya mendengar.
Panglima-panglima sebelumnya mengatakan jihad.
Tapi itu hak Bapak.
Cuman kenapa polisi dan presiden tidak langsung udah tahanlah si Ahok supaya negara ini tidak segenting itu.
Terus kalau memang bicara makar, kenapa tidak langsung ditahan aja Pak orang-orang yang sudah punya agenda untuk itu?
Karena itu kan perencanaan pun sudah bisa dipidanakan.
Itu yang kedua, sedang kita selidiki terus.
Upaya melakar itu.
Rapat-rapat kita tahu.
Berapa kali dilakukan.
Rapat untuk menguasai gedung DPR.
Rapat untuk menggerakkan massa-massa yang lain.
Kemudian untuk mengenai masalah penahanan, saya sudah jelaskan berkali-kali.
Waktu press release pertama pun sudah saya jelaskan.
Bahwa untuk melakukan penahanan seseorang itu ada syarat dua.
Syarat objektifnya adalah objek perkaranya telak itu dan mutlak memenuhi bukti-bukti yang sah.
Sesuai 184 KUHP.
Telak dan mutlak.
Tapi rekan-rekan memahami pada saat gelar perkara kemarin, saksi-saksi ahli terbelah.
Dan sudah disampaikan dalam gelar.
Rilis gelar perkara.
Yang disampaikan oleh Kabareskrim.
Bahwa di kalangan 27 orang penyelidik pun terjadi dissenting opinion.
Perbedaan pendapat tentang apakah kasus ini pidana atau tidak.
Tapi mayoritas dominan mengatakan pidana.
Sehingga akhirnya dinaikkan menjadi penyidikan.
Dan sepakat nantinya menetapkan saudara Basuki Tjahaja Purnama sebagai.
Dan setelah itu diproses hukum sesegera mungkin.
Nah, yang kedua adalah faktor subjektif.
Yaitu kekhawatiran tiga.
Sesuai undang-undang KUHAP.
Kekhawatiran tersangka melarikan diri.
Kita merasa bahwa tersangka cukup kooperatif saat ini.
Dia datang pada saat diperiksa pertama tanpa panggilan.
Yang kedua dengan panggilan datang.
Yang ketiga, yang bersangkutan dalam proses sebagai cagup pada pilkada.
Kalau melarikan diri juga akan rugi sendiri.
Tapi kita juga sudah mengantisipasi dengan melakukan pencegahan.
Yang bersangkutan tidak boleh keluar negeri.
Yang kedua, faktor subjektifnya adalah tidak adanya kekhawatiran tersangka menghilangkan barang bukti.
Barang bukti yang paling utama yaitu rekaman video asli.
Dan sudah diperiksa di laboratorium forensik.
Sebagai video yang asli tanpa editan.
Ini sudah kita sita.
Jadi sudah cukup barang buktinya.
Yang ketiga, tersangka akan mengulangi pidananya.
Kami belum melihat adanya pengulangan pidana penodaan agama.
Dalam oleh yang bersangkutan.
Nah, dengan dasar adanya dissenting opinion tersebut.
Dan faktor-faktor subjektif yang tadi.
Tidak ada.
Kekhawatiran itu.
Kami berpendapat, penyidik berpendapat lebih baik tidak melakukan penahanan.
Karena penahanan itu mengandung risiko.
Kita lihat kasus Jessica kemarin.
Di mana di kalangan penyidik juga terjadi ada dissenting.
Meskipun tidak setajam kasus Basuki Cahayapurnama.
Kemudian di kalangan kita lihat sendiri sidangnya.
Masyarakat juga mungkin terjadi perbedaan pendapat.
Meskipun hakim kemudian memutuskan.
Kalau seandainya terdakwa atau tersangka yang sudah ditahan itu bebas demi hukum.
Yang paling mengandung risiko adalah para penyidik dan penuntut umum.
Yang sudah melakukan penahanan.
Kenapa? Karena seandainya bebas murni.
Penuntut umum dapat digugat.
Baik pidana maupun perdata.
Dapat digugat kita.
Sebaliknya kalau kasus-kasus itu ternyata dinyatakan bersalah, tentu tidak akan digugat.
Nah, kita melihat bahwa dari pertimbangan adanya dissenting perbedaan pendapat ini.
Di samping tidak ada kekhawatiran tiga hal tadi.
Maka lebih baik tidak menahan.
Kalau nanti di pengadilan yang bersangkutan dinyatakan bebas.
Maka penyidik tidak akan bisa digugat.
Tapi kalau seandainya yang bersangkutan dinyatakan bersalah,
Proses hukum sudah kita laksanakan tanpa menahan.
Kita juga akan lebih aman.
Saya pikir begitu.
Terima kasih banyak.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.